Kan Bunga, jangan dekat-dekat kita lagi.

Kalian jangan main hakim sendiri.
Pak, Bunga tidak bersalah.
Kalian temennya Bunga, bukan?
Mana mungkin Bunga tega mencelakai kalian.
Kamu pasti sengaja kan mau nabrak kita?
Enggak, aku gak punya niat sama sekali.
Gak lucu tau nggak?
Kamu mengerikan, Bunga.
Jangan dekat-dekat kita lagi.
Kita harus tetap waspada.
Tadi siang itu tidak terulang kembali di desa kita.
Ini warga yang lain pada ke mana ya?
Padahal baru jam segini.
Tapi tak ada satupun yang muncul.
Pak Mayus, ini gara-gara ada pembunuhan di kampung kita.
Makanya kampung kita tuh jadi seperti ini.
Semoga aja pembunuhnya tidak kemari.
Apanya yang mesti kita takutin?
Kita ini keamanan desa.
Seluruh warga desa Sinaga itu tergantung sama kita.
Jadi kita tidak boleh takut oleh apa pun.
Memangnya kau berani, Kamayus?
Dari pertanyaannya sudah meragukan kemampuan.
Pemuda paling berani dan tangguh di desa Sinaga.
Betul itu Pak Tua.
Nggak pernah takut sama siapa pun.
Dalam sejarah hidup saya,
Dalam kamus hidup saya,
Tak ada yang namanya takut.
Katanya kau pemberani.
Lolongan anjing saja kau sudah takut.
Itu tadi saya.
Itu tadi kaget.
Kalian kan tahu sendiri saya orangnya kagetan.
Harus bisa membedakan.
Pinter sedikit jadi orang.
Kamayus, itu tuh apa itu?
Betul itu Kak Mayus, itu ada di balik pohon.
Hah? Tak mempan. Saya kan tadi.
Ini juga saya sedang mengumpulkan data-datanya kok.
Ini udah deadline.
Tapi saya juga kan butuh waktu, Bu.
Ibu pokoknya tenang aja ya.
Pokoknya saya akan coba untuk beresin.
Baik, saya kasih kesempatan.
Sampai akhir bulan ini.
Kamu harus kirim draftnya.
Baik, Bu. Terima kasih.
Kalau kayak gini caranya.
Gimana caranya aku ngumpulin data-datanya ya?
Aku gak akan nyakitin kalian.
Jangan.
Gak lucu tau gak?
Kamu mengerikan, Bunga.
Jangan dekat-dekat kita lagi.
Apa kamu masih memikirkan Emi dan Sylvie?
Kamu tenang saja.
Mereka itu cuma emosi sesaat.
Aku yakin mereka pasti memaafkan lo.
Kamu tidak usah terlalu.
Tapi mereka menjauhiku.
Ini sudah, Pak.
Kamu bisa jilid dengan cepat kan?
Lihat dong. Permisi.
Mau jadi jagoan lu di sini.
apa lagi yang kau rencanakan

Naga kita digerebek sama warga. Mereka
Jadi salah paham. Pokoknya.
Aku nggak mau ya kayak gitu lagi. Gimana pun caranya.